Untuk membuat teh kombucha, Anda perlu merebus teh, gula, dan air sebagai bahan dasar.
Ruas tol ini dimulai dari gerbang tol Sayung hingga exit tol Demak.
Kemudian nanti ada perkembangan di sisi therapeutic side ya, di sisi obat-obatannya.
Membuat air nabis tak boleh sembarangan loh.
Dan yang saya tahu juga bahwa kendaraan ini ternyata juga sudah.
Kayak iya, kayak orang-orang pada umumnya.
Silakan Pak Palguna, saya mau kembali lagi ke Prof Denny.
Di mana masa invasi ini akan timbul cacar atau ruam-ruam itu yang ada di muka dan di tangan.
Akhir 2024 targetnya gitu.
Karena yang ikut ada waktu itu ada New Zealand, ada Lebanon, ada Russian.